Siapa tahu nggak?
Ini sekarang Tata sama Olin lagi ngeliatin Boy sama Reva berduaan di jalan.
Kok bisa sih?
Pantesan aja Boy gak nganterin gue, aduh ngeselin banget sih.
Loh, jadi Sila udah balik dari RS?
Pokoknya ya, gue gak mau tahu gimana pun caranya.
Lo harus bikin Boy ninggalin Reva di pinggir jalan.
Lo yakin nih gak mau bareng sama gue? Kesempatan.
Dan gue yakin gue pasti jadi juaranya.
Tahun lalu kan si Boy yang juara.
Tahun ini gue bakal ngalahin si Boy.
Eh Combro, nggak usah menghayal ketinggian deh lo.
Yang ada lu patah-patah tulang.
Pasti Boy seneng banget denger kabar ini.
Yaudah biar gue yang telepon deh.
Eh, gue mau tahu ya.
Halo Yan, kenapa?
Lo di mana sekarang?
Udah OTW ke kampus?
Mungkin gue setengah jam lagi sampai.
Ini gua sama si Misro barusan dapat brosur.
Mel, belibet deh.
Nah, iya, lu dengarkan si Misro ngomong apa barusan.
Gue hampir aja lupa, gue pengen ingetin lu kemarin-kemarin.
Soal untuk dapetin brosur itu, taunya lu udah dapet duluan.
Ah iya, udah tenang aja, gue paham kok lu lagi sibuk banget.
Apalagi semenjak perjodohan itu.
Rese lu masih aja bahas gituan.
Yaudah gue jalan dulu ya, ketemu di sana ya.
Ya udah, ya, yuk, hati-hati lo.
Ya Boy bilang kita katanya boleh bahas duluan.
Soalnya tahun ini 4 perwakilan.
Tahun lalu kan cuma tiga tuh.
Berarti makin banyak dong slotnya. Yoi.
Ya udah kalau gitu kita undi dulu aja, nanti gimana gimananya kita bahas habis latihan.
Ya udah, oke, yuk. Yuk.
Sama kalian semua ya. Jangan.
jalan yang bener lu
Perempuan lagi. Udah, lo sekarang udah aman.
Lo pasti masih shock banget.
Bareng sama gue aja. Udah.
Apa gue naik taksi aja? Bareng gue aja.
Gitu gue naik ojol aja. Kelamaan.
Mendingan bareng sama gue, kenapa sih?
Udah gak apa-apa, biar gue sendiri aja. Lo duluan aja.
Hah, keras kepala banget.
Apa sih, Lin?
Itu kan Boy sama Reva lagi.
Jadi Sila gagal kemarin.
Lo temennya siapa sih bikin Sila ngamuk aja deh.
Iya bentar Oli.
Jangan diburu-buruin, Tata jadi panik.
Perut aku sakit banget nih, melilit, aduh.
Udah dibilang jangan makan makanan yang gak higienis.
Kamu tuh ya gak pernah denger mulutnya mama sih.
Sil, Sil tau nggak?
Ini sekarang Tata sama Olin lagi ngeliatin Boy sama Reva berduaan di jalan.
Pantesan aja Boy gak nganterin gue.
Aduh, ngeselin banget sih.
Jadi Sila udah balik dari RS? Kok gak
Sama lo. Ya gue sih.
Preman tadi bertiga datang lagi ke sini, gue gak tanggung jawab ya.
Yaudah deh, yaudah, gue ikut sama lo.
Tapi jangan ngebut ya, jantung gue belum aman.
Iya, gue juga punya perasaan kali.
Lo tuh kenapa sih belum apa-apa udah negative thinking sama gue?
Coba ya belajar satu kali aja dalam hidup lo.
Untuk berpikiran baik sama gue.
Bayangin kalau si ganteng ini tadi nggak datang.
Lu udah jadi oncom kali.
Oh, udah belum sih ngocehnya?
Gak jadi ke kampus lama-lama.
Gak ngaca ya, sendirinya juga bawel.
Mungkin kurang banyak kamu jajannya.
Mama buatin kamu teh.
Mom, I don't need teh.
Aku butuhin sekarang adalah.
Mama telepon Om Herman, suruh Om Herman nabrak si Reva itu.
Karena mama tahu nggak, tadi si Tata telpon terus katanya dia ngeliat Boy sama Reva.
Makanya Boy gak bisa nganterin aku.
Kayaknya perempuan itu bener-bener udah bikin rusuh ya.
Bikin mama naik darah, tau gak sih?
Oke, Mama akan telepon Om Herman ya.
Budi, tolong lebih cepat lagi ya.
Kita harus meeting sekarang.
Kenapa lagi dengan Boy?
Sebelumnya saya mau kasih tahu.
Sila sekarang sudah ada di rumah, sama saya sudah pulang dari rumah sakit.
Dan itu semua saya yang ngurusin, Mas.
Boy tidak mengurus apa-apa dan sepertinya nggak perhatian ya sama Sila.
Malahan sepertinya Boy lagi asik tuh jalan sama perempuan yang namanya Reva.
Dari mana saya tahu perempuan yang namanya Reva itu bisa jalan sama Boy?
Dari temennya Sila yang ngasih tahu, Mas.
Kalau seperti ini nanti anak saya jadi sedih sepanjang hari, jadi nggak cepat sembuh.